Berkelana dari kampung ke kampung.
Romantisme pertunjukan layar tancap.
Pernah dekat di hati masyarakat kita.
Kehadirannya bahkan pernah memiliki peranan penting.
Dalam perkembangan industri perfilman di tanah air.
Meski mulai tersingkir kemajuan zaman.
Layar tancap belum kehilangan pesonanya.
Bagi sebagian kalangan.
Hiburan rakyat ini tak akan pernah tergantikan.
Riuh persiapan dan kerumunan warga yang menanti.
Menjadi ciri khas pertunjukan layar tancap.
Ia hadir di pinggiran kota besar.
Masuk ke kampung-kampung.
Sore hari, saatnya operator layar tancap.
Menyiapkan semua kebutuhan pertunjukan.
Hingga malam menjelang.
Riuh suara dari balik layar mengiringi kedatangan warga.
Yang tak sabar menantikan film yang akan diputar di tengah lapangan.
Biasanya, hajatan tak lengkap.
Bila sang empunya tak menggelar pentas layar tancap.
Untuk dinikmati secara gratis oleh warga.
Kehadiran para penjajah makanan.
Menambah ramai celoteh penonton.
Di tengah suasana akrab malam pemutaran film.
Meski tak sepopuler.
Layar tancap masih dinantikan beberapa kalangan. Apa sih yang dirasain kalau nonton layar tancap? Yang mau.
Kehadiran layar tancap di Indonesia.
Bermula pada era penjajahan Jepang.
Pemerintah kolonial Jepang saat itu.
Menggunakan layar tancap sebagai alat propaganda.
Bagi masyarakat pedesaan di Indonesia.
Kalau di Jepang.
Jadi ini agak beda.
Kalau Jepang ini kan mereka merekrut ya.
Orang-orang Indonesia, seniman segala macam.
Untuk percaya bahwa saudara Asia gitu ya.
Kita saudara tua gitu.
Membantu, menolong gitu.
Tapi dan mereka.
Banyak memproduksi film-film Asia Raya gitu-gitu ya.
Dan itu diproduksi sama salah satunya dengan Indonesia.
Dan itu layar tancap juga.
Karena Latacep itu kan bisa merengkuh.
Itu ya, menjangkau remote area ya.
Emang nature-nya gitu ya.
Dia memang ke pedesaan.
Ke pulau-pulau terpencil.
Paling kalau di kota ya di
Di keliling apa namanya?
Di suburban gitu ya.
Jadi merekuk ke sana gitu.
Popularitas hiburan rakyat ini pun naik daun.
Para pelaku usaha layar tancap di masa itu.
Menggerakkan bisnisnya di bawah naungan.
Persatuan Bioskop Keliling Indonesia.
Organisasi ini berubah nama menjadi.
Persatuan Film Keliling Indonesia atau Perfiki.
Pertunjukan layar tancap hadir hampir di setiap kampung.
Dan kawasan pinggiran kota.
Untuk memenuhi kebutuhan hiburan masyarakat secara luas.
Pada 1970 hingga 90-an.
Pemerintah Orde Baru menggunakan layar tancap.
Sebagai media untuk menyaring pengaruh hiburan global.
Yang dianggap berdampak buruk bagi masyarakat pedesaan.
yang dianggap berdampak buruk bagi masyarakat penduduk
Indonesia tahun 70-an.

Listrik masih jarang.
Terus koran media jarang.
Apalagi TV hanya TVRI.
Dan itu juga belum tentu masuk.
Kalau masuk juga hanya di kelurahan gitu ya.
Jadi mereka sangat butuh hiburan.
Terutama juga adanya aturan. Aturan.
Jadi pemerintah itu punya namanya.
Mereka tidak begitu percaya bahwa orang pedesaan bisa menyerap dan menyaring nilai-nilai negatif akibat globalisasi.
Karena itu mereka harus punya syarat, misalnya harus film Indonesia harus 16 mm karena di bioskop kan 35 ya.
Terus harus 5 km jauhnya dari bioskop terdekat, karena itu mereka di pedesaan gitu ya.
Terus juga harus disensor ulang dan harus 2 tahun setelah peredarannya di bioskop gitu-gitu.
Dengan begitu mereka memang layar tancap ranahnya di pedesaan yang memang butuh hiburan gitu ya, butuh hiburan.
Industri perfilman tanah air pada masa itu turut didongkrak oleh layar tancap.
Memasuki milenium baru, pamor layar tancap meredup.
Para pelaku usaha pemutaran film keliling ini tak mampu bersaing dengan pesatnya perkembangan teknologi.
Namun di tengah gempuran zaman, eksistensi layar tancap masih bertahan dengan ciri khas hiburan yang sangat merakyat.
Dan tidak akan ditemui di lokasi menonton film lain seperti bioskop konvensional ataupun layanan streaming.
Pertama karena guyupnya itu ya.
Guyub. Jadi namanya social gathering, jadi kumpul.
Kan kalau sekarang ada drive-in kan, drive-in atau teater mobil, tapi kan itu di mobil masing-masing.
Sebenarnya kan kayak seperti bioskop kan tidak hanya buat nonton tapi ada ritual kan.
Ada nongkrong bareng, habis itu makan rame-rame, ngomong filmnya gitu-gitu.
Nah, ini lebih merayat lagi kan, karena gratis atau murah.
Walaupun kita nggak bisa milih filmnya apa, tapi bisa sekali datang bisa tiga film, empat film gitu kan. Kayak.
Jadi sosial itunya.
Jadi kayak perayaan ritual, perayaan sosial gitu.
Nah, nongkrongnya itu kan nongkrong kan sebenarnya sebuah budaya Indonesia yang bagus ya sebenarnya.
Walaupun banyak bilang jelek, tapi kayak nongkrong di warung kopi kan, kayak di Sumatera itu kan bisa menghasilkan pemikiran apa sambil ngobrol. Nah.
Nggak ada yang larang.
Kalau di bioskop kan shh, gitu ya. Kalau kita kan ya namanya lihat orang.
Orang apa namanya jualan aja bisa kan gitu ya.
Interaksi sosial yang hadir dalam pertunjukan layar tancap tak bisa ditemui di arena menonton lain.
Layar tancap tetap hidup di antara mereka yang ingin menikmati film dengan dimensi yang lebih cair.
Nur Ian melihat peluang ini dan berusaha mempertahankan eksistensi layar tancap.
Sejak remaja, pria berusia 51 tahun ini gemar menantikan pertunjukan layar tancap dari kampung ke kampung.
Senang nonton aja sama teman-teman.
Ada 5-6 orang jalan.
Ke mana-mana saya jalan terus sama teman-teman ngeliat layar tancap.
Waktu nonton layar tancap ya kita lagi pas adegan berantemnya, lagi ribut-ributnya, itu yang kita senang.
Terus kalau film komedi itu yang lucu-lucunya saya senang itu. Gitu.
Bermodal hobi menonton film, Ian memutuskan untuk terjun dalam industri layar tancap di saat popularitas bioskop rakyat ini telah menurun.
Senang awal layar tancap senangnya dari tahun 80-an sampai 90-an.
Nah, begitu tahun 2003 saya ada keinginan, istilahnya ingin memiliki proyektor sendiri.

jadi daripada saya sewa kan saya kumpulin filmnya pelan pelan
Milik Nur Ian. Bagi Ida, menyaksikan film di layar tancap mendatangkan kepuasan.
Pengawasan khusus. Karena awalnya memang saya ngeliatin dulu dan saya berpikir masa sih cuma laki-laki aja yang bisa gitu. Jadi biarpun namanya perempuan, kita juga kan yang dari segi pergaulan itu kita harus bisa nyari contoh dan juga sebagai pelajaran kita dalam pergaulan. Saya nyoba sedikit demi sedikit, belajar dari teman, lihat dari teman, alhamdulillah bisa. Dari hobi yang digelutinya ini, Nur Ian sudah mengoleksi total 450 judul film keluaran 1977 hingga 2014. Selain membuka jasa pentas layar tancap, Ian juga
Menyewakan koleksi filmnya kepada pelaku usaha lain dan masyarakat umum dengan harga
Sampai Rp400.000. Layaknya barang koleksi, Nur Ian memperhatikan betul kondisi roll film yang ia miliki setelah disewakan. Perbaikan-perbaikan kecil kerap ia lakukan untuk menjaga kualitas pita film yang
Saya gulung ulang biar rata, biar yang lengketnya hilang gitu aja. Dalam setiap pementasan, Ian memutar film sesuai selera penonton. Dari ratusan film koleksinya, film
ini ya sangat ter spoik tapi
tapi semasa mengalami timrenya kegeri
Film-film itu diputar. Belum, langsung nancep nih. Setelah layar.
Operator tidak boleh melewatkan hal penting lainnya, yaitu memutar ulang roll film berukuran 35 mm ini dan menyiapkan proyektor. Keduanya merupakan komponen lawas yang sudah mengiringi perjalanan layar tancap selama puluhan tahun. Diperlukan perawatan dan penyimpanan.
Khusus untuk menjaga kualitas alat-alat ini. Paling selalu 2-3 kali keluar kita ngecek oli mesinnya. Apabila memang dia kering memang harus kita ganti. Terus apabila memang dia kurang.
istilahnya kita memasang riset di proyektor dengan lelip unake
Perjalanan merawat salah satu hiburan rakyat ini. Kalau sukanya sih paling saya senangnya kalau udah sampai lokasi, istilahnya kita gulungin film, istilahnya kita masang klise di proyektor sama nyorot ke layar. Nah,
Kalau itu senang aja.
Udah gembira aja, nostalgia, wah luar biasa.
Pokoknya itu nostalgia yang tak tergantikan kalau buat saya. Kalau.

Beroperasi sejak 2020. Konsep drive-in sebenarnya tidak baru dan pernah populer di Indonesia pada 1980-an. Kita mengadopsi dari luar negeri dan dalam.
Yang pertama dari drive dulu di Amerika sama di Korea terus mereka sering buat drive-in juga.
Kalau di lokal dulu di Ancol juga pernah ada di tahun 80-an sampai 2000, terus sekarang udah tutup.
Nah, dari situ kita pengen membuat experience yang dulu pernah ada selama pandemi ini.
Makanya kita memberi opsi kepada orang-orang customer-customer di Jakarta, di Tangerang untuk bisa nonton dengan aman dan nyaman.
Pengunjung yang datang kebanyakan anak-anak muda yang belum pernah merasakan sensasi menonton film ala drive-in.
Pengen tahu aja nyobain kan baru sekali nih kayak gini, terus katanya serem setannya kayak di alun-alun Bandung gitu.
Di alun-alun Bandung, jadinya ya udah saya mau cobain di sini aja gitu.
Bawa anak-anak, bawa ibu saya, bawa kakak saya. Kebetulan lagi nginep di rumah.
Jadi bawa satu keluarga.

Pengen nyoba aja kan, kalau bioskop sama aja, walaupun ada social distancing kan tetap masuk ke teater, terus duduk di bangku biasa aja.
Kalau di mobil kan kayak baru, pengen kayak di luar aja sih.
Dengan audio film yang terkoneksi dengan radio yang ada di dalam kendaraan Anda.
Dibandingkan layar tancap yang mematok tarif lebih rendah, tarif drive in jauh lebih tinggi.
Pengunjung dikenakan tarif tiket sebesar Rp200.000 hingga Rp460.000 per dua orang.
Kemampuan bertahan bisnis layar tancap bertumpu pada segmen penonton yang mengemari kebersamaan dan film-film lama.
Makin terpinggirkan ya, itu ya memang agak menjadikan. Tapi kita juga harus menghargai itu usaha mereka langsung atau tidak langsung terhadap pelestarian itu ya, bukan restorasi sih sebenarnya, ya digitally restore, bukan digitally restore juga ya, apa ya, melestarikan lah dengan apa namanya, preservasi film itu 16, 35 atau apa yang lama-lama itu kan.
Di mana lagi disimpan? Ya, disimpan ada di beberapa, tapi kan layar tancap bisa menjadi salah satu media untuk mengakses itu.
Film-film yang susah dicari atau yang gimana gitu.
Meski masih diminati, para pelaku usaha layar tancap merasakan betul atmosfer yang sudah jauh berbeda dalam setiap pertunjukan saat ini.
Sih nggak kayak dulu.
Kalau sekarang penontonnya nggak begitu banyak, paling dari teman-teman dari komunitas saja.
Kalau dulu sih memang kita mau nonton aja, mau nyelap-nyelapin pala aja susah karena saking banyaknya penonton.
Jadi perbedaannya begitu antara dulu dan sekarang.
Kalau dulu penontonnya masih banyak, masih rame, dan memang hiburan pun memang adanya di layar tancap.
Hiburan-hiburan lain jarang, nggak kayak sekarang gitu.
Bagi para pelaku usaha, layar tancap tidak hanya menjadi sarana penyambung hidup.
Lebih dari itu, mereka bertahan untuk merawat salah satu hiburan rakyat yang mereka yakini sebagai warisan masa lalu.
Saya tetap mempertahankan, selagi saya masih hobi di layar tancap, saya masih pertahankan Celuloi 35 ini.
Saya tetap akan berjalan usaha saya di proyektor di Seloloi 35 gitu.
Walaupun di zaman sekarang era digital, kalau sekarang kan udah canggih semua lah.
Tapi saya nggak merasa tersaing atau gimana gitu, tetap saya jalanin usaha saya di layar tancap ini gitu.